Raden Abikara, apa yang sebenarnya kau

Mawar Bodas yang sudah diwarisi turun-temurun ratusan tahun yang lalu.
Aku tidak peduli. Kau pilih salah satu. Serahkan kitab itu baik-baik, dan aku akan mengampuni. Atau aku akan merampas kitab itu.
Secara paksa. Kalau begitu, aku memilih.
Mengakhiri kebiadabanmu. Kurang ajar. Pemimpin.
Perguruan Mawar Bodas ini membaca.
Bertarung jarak dekat. Tidak ada jalan.
Aku akan serang dia dengan jarum tajikon.
Jaga Dewa Batara, racun taji koneng merubah.
Menghentikan laju gerak racun yang ada di tubuh.
Sia-sia usahamu. Lebih baik.
Kitab Raja Maya itu berada. Aku
Kartaseta. Terimalah.
Menggantikan aku. Mohon ampun, Resi Guru. Aku merasa tidak sanggup mengemban amanat yang sangat berat ini.
Kau murid pertama perguruan ini.
Kau bertanggung jawab membalaskan dendam perguruan.
Dan rebut kembali kitab pusaka Raja Maya.
Resi, siapa yang sudah melakukan kekejian di perguruan kita ini?
Sampai kapan pun aku tidak akan pernah melupakan dendam itu.
2 tahun telah berlalu.
Nyawa harus dibayar dengan nyawa.
Kehormatan perguruan Mawar Bodas harus kita kembalikan.
Harus bisa kita rebut kembali. Apa pun itu yang terjadi.
Sekarang aku telah menguasai jurus kelopak mawar nirwana dengan sempurna.
Sudah saatnya dendam itu akan aku balas.
Tolong kami, Raden.
Ada apa Kisanak?
Raden Adikara muncul di kampung ini, Raden.
Jangan bunuh hamba, Raden.
Ambil saja harta bendaku.
Hamba rela, Raden.
Aku masih tetap hidup, Raden.
Astagfirullahaladzim, Paman.
Aku tidak mengerti apa yang kau maksud.
Tunggu dulu, Paman.
Jelaskan kepadaku. Ampun, Raden.
Kenapa Paman ketakutan seperti ini?
Itu dia orang.